Bila harga pemain menentukan pemenang Piala Eropa 2016 nanti,
Maka juara bertahan Spanyol akan keluar sebagai kampiun.
Lembaga survei ING Internasional melakukan penelitian bertajuk Cuponomics.
Yang menggunakan estimasi harga pemain berdasarkan data Transfermarkt.
Hasilnya, tim nasional Spanyol menyandang predikat negara dengan skuad termahal.
Dengan nilai 658 juta euro atau tidak kurang dari 9,9 triliun rupiah.
Jerman berada di tempat kedua dengan 566 juta euro.
Diikuti tuan rumah Perancis di angka 493 juta euro.
Posisi 4 ditempati Belgia dengan harga spot total 452 juta euro.
Dan tim nasional Inggris melengkapi daftar lima besar skuad termahal dengan 447 juta euro.
Dari 24 kontestan Piala Eropa 2016, Hungaria menempati posisi terbawah dalam daftar ini.
Total skuad mereka di angka 28 juta euro.

Dari harga jual Cristiano Ronaldo, kapten timnas Portugal yang akan mereka hadapi di grup F.
Namun uang bukan segalanya dalam sepak bola.
Seperti yang dibuktikan Leicester City saat menjuarai Liga Primer Inggris musim 2015.